Banyak cara yang dapat dilakukan agar bisa mudik dan berlebaran di kampung halaman.
Seperti halnya dilakukan salah satu keluarga pemudik dari Jakarta.
Dengan tujuan Pemalang, Jawa Tengah.
Mereka mudik menggunakan bajai.
Inilah yang dilakukan Suheri bersama istrinya Siti Nur Badriah dan keluarganya.
Warga Jakarta ini nekat melakukan perjalanan mudik menuju Pemalang, Jawa Tengah.
Dengan menggunakan bajai.
Suheri bersama keluarganya nampak menikmati perjalanan.
Meski harus berdesakan karena bermuatan 3 orang beserta barang bawaannya.
Sedangkan dua anaknya sudah lebih dulu mudik menggunakan sepeda motor.
Mereka berangkat Rabu sore dan setelah lebih dari 6 jam mereka memasuki wilayah Subang.
Setiap 2 jam hingga 3 jam sekali, mereka beristirahat untuk mendinginkan mesin bajainya.
Ya, karena lebih enak, lebih nyaman, lebih santai.
Pekerjaan Bapak?
Ini perjalanan dari mana mau ke mana, Pak?
Dari Mangga Besar mau ke Pemalang.
Biasanya berapa hari perjalanan?
Kalau nggak macet ya paling sehari.
Sehari itu berapa jam?
Sehari ya, saya berangkat jam 5, 5 sore.
Udah nyampe.
Saat Suheri melakukan perjalanan ini,
Situasi arus lalu lintas di wilayah Pantura Subang menuju Cirebon telah meningkat.
Arus kendaraan didominasi sepeda motor.
Selamat mudik, Pak Suheri.
Dian Firmansyah, Subang.